Ngirim kue kering dan juga kue basah. Jadi nggak bisa ya, Pak?
Bisa sih, tapi.
Gini aja. Sebelumnya dengan Bapak siapa?
Pak Rijal, Pak Rijal, gini aja.
Sebaiknya Pak Rijal bawa saja sampelnya kemari.
Nanti saya lihat apakah bisa kami jual atau tidak.
Terima kasih, Pak.
Berapa banyak sampelnya, Pak?
Masing-masing jenis 3 sampel cukup.
Terserah Pak Rijal.
Yang penting Pak Rijal jangan bawa kue kering dan kue basah ya, Pak.
Karena kami sudah memiliki partnernya.
Sudah kalau begitu saya kembali ke dalam, Pak.
Kampung sekarang kenapa jadi gini ya?
Iya, Pok. Jadi rame.
Selvi sama Andri bubar.
Padahal mereka pacaran udah lama.
Sekarang Andri tiba-tiba mau tuker cincin.
Pacarannya kita nggak tahu.
Ahmad kabur, Tina kabur.
Semenjak Pomina hamil ya, Pok.
Iya, bener loh tuh Mida.
Gara-gara Pok Mina hamil.
Mau pesen kebaya nggak?
Sebentar lagi si Selvi teh mau nikah.
Minggu ini teh mau dilamar.
Nah, kalau kue kering di kita udah punya partner sendiri, Pak.
Kalau kue basah?
Nah, kalau kue basah boleh dicoba, Pak.
Baik, akan saya kirim sampelnya.
Iya, Pak.
Gue lagi pusing, mau ketemu prospek.
Maksud lu, gua yang handle prospek lu?
Gue butuh teman ngobrol.
Itu sih lu, pacaran terus. Sibuk lu sama si Selfie.
Akhirnya lu nggak ada waktu buat bergaul. Jadi kuper, kurang pergaulan.
Sama temen lu tuh yang anak psikolog. Seniornya Kelly. Temen lu SD.
Hah, depan Kelly aja lu pamer.
Kasih gue ide kek.
Ya nggak usah ngomel, biar gua nggak males.
Bukan ide itu. Ide tentang problem gua.
Lo itu sebenarnya tahu problem lo tuh apa. Selfie. Lo juga tahu solusinya apa.
Gua nggak tahu.
Lu kan sering tuh dimarahin sama papa, oma.
Maksud gua tuh, lu kalau abis diomelin, lu tuh kayak orang biasa-biasa aja.
Kayak seolah-olah nggak habis diomelin.
Lo diem diem ngefans ya sama gue.
Dengar-dengar katanya Mas Jono mau pindah ya, Mak?
Balik ke Madura.
Pindah dari petakan, Mak.
Gak mungkin, justru dia paling tergila-gila sama ramuan gue.
Duitnya kepake.
Mak, Haninya ada?
Eh.
Si Selvi teh mau dilamar.
Makan tuh jebakan Batman gue.
Akhirnya cucu gua bebas dari Selvi.
Maksud gua gimana caranya lu gak mikirin.
Aduh, Kak, Kak.
Ngapain omelan dipikirin?
Mending gue mikirin grup band gue.
Mending gue mikirin cewek-cewek yang ngejar-ngejar gue.
Kalau nanti gue udah terkenal.

Lo orangnya terlalu serius.
Yang nggak penting jadi penting.
Itu penting, Dra.
Penting buat siapa?
Penting buat gua.
Buat yang lain nggak penting.
Mak, jebakan Batman gimana sih?
Gua kasih tau lu ya.
Kemarin si Kelly datang itu buat urusan lain.
Bukan, dia itu bukan pacarnya Andre.
Ya, tapi kalau dia mau pacaran sama Andri, gua mah senang.
Kan dia cakep.
Tapi kemarin teh emak ngomongnya kayak yang serius pisan.
Makanya itu lu mesti kagum sama gue.
Cicilan Inyong catat dulu, nanti kamu malah lupa.
Musik lu juga gak penting buat orang lain.
Eh, paling enggak musik gua nggak mengganggu kepentingan orang lain.
Kalau nanti gue terkenal, lu akan bangga sama gue.
Semua akan bangga sama gua.
Semua orang akan bahagia.
Beda sama lu.
Kalau lu bahagia sama Selvi, lu akan nyakitin semua orang.
Kenapa sih semua orang gak ada yang setuju?
Ngapain semua orang harus setuju?